Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi diharapkan sudah melakukan rapat pertama pada Rabu esok.
Majelis Kehormatan dipastikan terbentuk setelah perwakilan dari Komisi Yudisial akan memberikan nama perwakilannya selambatnya pada Selasa malam.
Tugas Majelis Kehormatan MK ini nantinya adalah memeriksa Patrialis Akbar terkait kasus yang menjeratnya.
Hasil rekomendasi Majelis Kehormatan ini bisa berupa pemberhentian jika ditemukan adanya pelanggaran.
Namun, lantaran Patrialis Akbar sudah mengundurkan diri, kerja Majelis Kehormatan bisa semakin cepat dan mudah sehingga tidak diperlukan waktu pemeriksaan selama 30 hari sebagaimana biasa dilakukan.
Namun Majelis Kehormatan tetap berharap bisa memeriksa Patrialis Akbar di tahanan KPK.
Kalau diperbolehkan KPK memeriksa, nanti majelis kehormatan ke sana.
Tapi kalau nggak boleh, sebagaimana dulu Pak Akil, akhirnya pemeriksaannya in absentia kan.
Ya, kita harapkan jangan sampai satu.
Bulan karena ini kan sudah jelas ada Pak Patrialis mengundurkan diri.
Kalau itu bisa seminggu atau itu bisa 5 hari, kita syukur.
5 hari sehingga Presiden bisa segera melakukan seleksi pengisian jabatan untuk penggantinya.
Ya, terulangnya hakim konstitusi yang terjerat perkara rasuah dinilai karena MK selama ini terkesan bebas dari pengawasan.
Wacana pengawas dari pihak eksternal pun mencuat untuk membenahi Mahkamah Konstitusi.
Kasus suap yang menjerat Hakim Konstitusi Patrialis Akbar.
Memunculkan wacana perlunya pengawasan eksternal terhadap Mahkamah Konstitusi.
Hal itu dikarenakan pengawasan internal yang ada saat ini melalui Dewan Etik MK.
Nyatanya tak dapat mencegah praktik korupsi terjadi.
Apalagi kasus ini bukanlah yang pertama.
Setelah 3 tahun sebelumnya, hakim MK juga pernah tersangkut perkara rasuah.
Wacana pengawasan eksternal yang mencuat yaitu melalui Komisi Yudisial.
Atau dibentuk badan ad hoc di luar MK.
Di sisi lain, saat ini revisi Undang-Undang MK tengah digarap pemerintah melalui Kemenkumham.
Parlemen menunggu draft tersebut untuk segera dibahas.
Karena Dewan Etik itu pertama, dia kan tidak punya staf pendukung.
Walaupun sifatnya tetap, tapi keberadaannya kan tetap ad hoc.
Berbeda dengan Komisi Yudisial yang dia punya divisi penyelidikan dan penyidikan ya.
Kemudian juga mengembangkan ya, kerjasama dan jaringan dengan elemen-elemen masyarakat sipil.
Itu kelebihannya kalau pengawasan itu ada di satu lembaga yang memang punya struktur untuk itu.
Punya kapasitas untuk itu.
Nah, ini saya kira ke depan memang juga harus menjadi juga pemikiran kembali.
Undang-undang MK yang ada saat ini masih memiliki celah, terutama terkait seleksi calon hakim konstitusi.
Prosesnya dinilai tertutup dan syarat nuansa politik.
Saya kira proses rekrutmennya itu memang salah.
Karena proses rekrutmennya itu politik dan tertutup.
Di DPR itu proses rekrutmen kan dilakukan melalui proses politik.
Fit and proper test lalu yang terpilih biasanya teman-teman sendiri, sesama politikus.
Nah, yang patrialis ini itu tidak melalui seleksi.
Itu penunjukan dari Presiden SBY.
Diharapkan kasus ini bisa menjadi pintu masuk untuk melakukan reformasi di tubuh MK.
Karena jika hakim sebagai pengadil justru berbuat tercela, lalu pada siapa lagi publik harus percaya?
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Ya, dengan tertangkapnya Patrialis Akbar, maka sudah dua hakim dari Lembaga Penjaga Konstitusi di Republik ini, MK, tersandung tindakan lancung alias korupsi.
Geliat tanya publik mencuat kembali.
Perlukah ada mekanisme dan lembaga eksternal yang mengawasi kinerja para hakim konstitusi tersebut?
Ataukah hanya cukup pengawasan ketat oleh Dewan Etik secara internal saja?
Perlukah kewenangan Komisi Yudisial dikembalikan untuk mengawasi hakim-hakim MK ini?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Zainal Arifin Mukhtar, pakar hukum tata negara UGM.
Kemudian Teguh Taufikul Hadi, anggota Komisi Hukum atau Komisi 3 DPR RI.
Dan Gregorius Seto Haryanto dari Forum Konstitusi. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Tapi sebelum kita mulai, kita simak terlebih dahulu pernyataan dari Sekretaris Kabinet Pramono Anung berikut ini.
Presiden sudah memutuskan, sudah meminta kepada kita semua, terutama yang menjadi pembantu beliau.
Untuk menyiapkan pansel MK dilakukan secara transparan terbuka.
Kita pengen segera, karena Pak Patrialis sendiri sudah mengundurkan diri.
Dan kemudian pansel segera dibentuk.
Kemudian juga tidak ada lagi halangan.
Yang paling penting adalah mekanismenya dilakukan secara transparan, terbuka, melibatkan publik.
Karena kita belajar dari pengalaman yang ada.
Kalau mendapatkan sorotan di ruang publik itu pasti akan mendapatkan calon yang lebih baik.
Malam ini kita berbicara perbaikan ke depan untuk Mahkamah Konstitusi yang memang merupakan lembaga penjaga konstitusi di Republik ini.
Saya ke Pak Taufikul Hadi terlebih dahulu.
Kemarin Komisi 3 rapat konsultasi begitu Pak ya dengan MK begitu ya.
Apakah saat itu juga dibahas juga soal perlukah adanya mekanisme pengawasan terutama dari eksternal?
Sebetulnya kalau kemarin itu adalah kita.
Utamanya bukan itu ya?
Bukan karena itu sudah terjadwal dari awal.
Jadi kita kemudian ada momentum itu.
Lantas kita hadir ke sana dan kita berbicara.
Bukan khusus tentang itu, tetapi secara keseluruhan.
Tetapi menurut saya itu adalah pertemuan yang bagus.
Jadi memberikan kesempatan kepada kita itu adalah untuk menilai lebih jauh terhadap perkembangan perkembangan terakhir ini.
Bagaimana kita bersikap terhadap MK ini.
Karena harus kita ketahui betul, MK ini adalah itulah lembaga yang menurut saya.
Yang membuat checks and balance dan itulah dengan semua lembaga yang ada di Indonesia.
Keputusannya ini adalah derajatnya sangat tinggi.
Gara-gara MK ini tidak ada lembaga di Indonesia itu yang menjadi untouchable.
DPR itu kalau membuat undang undang itu harus mempertimbangkan MK.
Pemerintah membuat undang-undang, menjalankan undang-undang, membuat undang-undang.
mengusulkan draft undang undang dan lain sebagainya begitu
Selalu mempertimbangkan ini.
Masyarakat itu adalah menjadi lebih jauh masuk di dalam persoalan persoalan kenegaraan.
Kita. Keputusannya itu adalah akan merubah wajah tata laksana hukum dan sebagainya di Indonesia.
Nah, karena itu menurut saya kita berada sebuah lembaga yang
Ada sebuah lembaga yang demikian derajatnya yang tinggi.
Maka harapan kita adalah materi yang hadir di dalam itu adalah juga demikian adanya.
Nah, itulah kemudian itu.
Bentak kita kemudian ketika ini terjadi berkali-kali.
Terjadi pertama kali itu kita menganggap ya sudah, ini akan selesai persoalannya kalau kita menangani dengan baik.
Kecolongan begitu ya maksudnya?
Menganggap kecolongan.
Tapi ini dua kali terjadi.
Dan kita mendukung sepenuhnya pada saat itu perbaikan MK dengan kita dorong misalnya Dewan Etik dan sebagainya.
Terjadi juga kedua kali.
Ini sebenarnya tidak boleh terjadi kepada seorang namanya, saya berharap mungkin bukan, tidak seperti itu ya.
Pak Patrialis, dia sebenarnya adalah orang yang kafah di dalam politik.
Dia pernah menjadi anggota DPR.
Pernah menjadi menteri.
Jadi kalau misalnya harapan kepada kenegarawanan itu telah ada.
Dan kemudian menjadi hakim di sana.
Lalu artinya akhirnya sikap Komisi 3 ketika melihat ini, Anda sebagai Komisi 3 melihat apakah akhirnya
Ini perlu tidak bisa mengandalkan integritas individu saja, walaupun beberapa sering kali disebutkan bahwa yang hakim MK ini.
Adalah manusia setengah dewa.
Tetapi perlukah akhirnya kemudian setelah dua kali ini terjadi tidak cukup pengawasan internal saja?
Ini memang kami dengan beliau ini sering berdebat tentang itu.
Paling tidak di TV.
Kami selalu mengatakan, saya selalu mengatakan, tidak boleh ada lembaga di muka bumi ini.
Apalagi di dalam sebuah sistem demokrasi tanpa pengawasan.
Itu udah celaka 12.
Jadi kalau misalnya.
Pendapat Anda tidak boleh ada lembaga di aturan sistem demokrasi ini yang tidak boleh diawasi.
Tidak ada, karena itu checks and balance itu selalu selalu ada.
Itulah yang harusnya.
Nah, MK ini ada memang lembaga pengawas.
Ya kan, Dewan Etik itu. Ya.
Menurut saya bukan sekedar dewan etik harus ada.
Itu harus kita perkuat menurut saya.
Ini nanti kita pikir bersama-sama gimana memperkuat dewan etik.
Tetapi bukan pada lembaga lain.
Karena misalnya kita berikan kepada KI.
Itu menurut saya tidak terlalu tepat.
Lembaga ini hampir setara.
Ini kan lembaga dengan MK ini kan setara.
Itu bagaimana kita mengawasi.
Harus mengawasi itu adalah.
Intinya harus ada lembaga sendiri.
Di luar MK yang mengawasi.
Mungkin Dewan Etik ini adalah diberikan kewenangan yang lebih.
Tidak seperti sekarang, mungkin lebih daripada itu.
Hal yang lebih ini kita perkirakan.
Yang kedua adalah pengambilan keputusan.
Ini yang menjadi persoalan di MK ini.
Hakim MK setelah tidak menjadi hakim MK itu menjadi ini pengacara.
Itu di MK lagi.
Jadi pasti itu terjadi hal yang aneh di MK sekarang ini menurut saya.
Pengambilan keputusan menurut saya itu bukan seperti sekarang ini.
Seharusnya kalau pengambilan keputusan, mekanisme pengambilan keputusan.
Hanya dihadiri oleh hakim-hakim MK saja.
Dan yang kemudian diumumkan hari itu juga langsung.
Kalau misalnya dikabulkan atau tidak dikabulkan, hari itu kemudian diumumkan.
Boleh dia membuat kemudian laporan itu adalah diumumkan besok.
Kalau boleh saya garis bawahi, berarti Anda setuju ada pengawasan di luar MK?
Itu kalau yang saya maksudkan tadi adalah dewan etik.
Jadi internal boleh itu diperkuat.
Tetapi itu adalah wewenangnya itu harus lebih.
Memperkuat wewenang Dewan Etik, berarti pengawasan internal yang diperkuat begitu ya.
Baik, kalau Mas Uceng gimana?
Pendapatnya soal ini terjadi kedua kali saat Akil Mukhtar Anda juga sangat mengkritisi hal ini.
Yang pertama kan harus kita detailkan ya.
Apa sih sebenarnya penyebabnya?
Penyebabnya tentu tidak tunggal.
Kita tidak bicara soal pengawasan semata.
Tapi kita bicara soal ada sekian banyak faktor yang mengakibatkan kenapa kemudian MK menjadi begini.
Satu yang luar biasa menurut saya adalah prinsip rekrutmen.
Mohon maaf, rekrutmen itu seingat saya pasal 19 dan pasal 20 ayat 2 Undang-Undang MK sendiri.
Mencatatkan beberapa prinsip.
Ada namanya prinsip transparan, ada prinsip akuntabel, partisipatif, dan objektif.
Tapi alhamdulillah dari prinsip ini tidak pernah dijalankan dengan baik.
Setahu saya DPR masih lumayan.
Presiden pernah melakukannya dengan cukup lumayan dengan membentuk pansel di zaman satu kali.
Oh, untuk yang MK ini ya, jadi dari dua unsur ini menjalankan itu ya?
Mahkamah Agung paling lemah.
Nyaris tidak ada proses yang transparan, akuntabel, partisipatif.
Objektif itu nyaris tidak ada karena betul betul di dalam internal saja.
DPR pernah melakukan itu.
Presiden pernah melakukan itu.
Contohnya dalam kasus Patrialis.
Di mana kemudian dia hanya nunjuk saja, tidak ada proses terbuka, tidak ada proses mendengarkan.
Dan seingat saya kemudian digugat di PT UN dan kemudian kalah di tingkat pertama.
Walaupun kemudian akhirnya berbeda.
Nah, maksud saya adalah kalau kita mau memperbaiki, yang pertama kita bicara rekrutmen nih.
Bagaimana menerjemahkan prinsip prinsip tadi ke dalam sebuah aturan dan mekanisme.
Rekrutmen yang lebih jelas.
Pertanyaannya misalnya, apakah boleh politisi masuk?
Menurut saya setiap orang boleh masuk.
Politisi pun boleh.
Tetapi bagaimana kita menghilangkan prinsip kemungkinan dia melakukan conflict of interest.
Misalnya di undang undang penyelenggara pemilu misalnya ada batasan waktu untuk memasuki.
Nah, menurut saya itu menarik kalau dipakai.
Misalnya let's say 2 tahun, 3 tahun.
Itu menjadi menarik untuk dipakai supaya menghilangkan kemungkinan conflict of interestnya.
Tapi intinya adalah bagaimana kita menuangkan prinsip prinsip tadi ke dalam proses rekrutmen.
Dan itu mengikat bagi semua lembaga ini.
Jangan kemudian karena merasa bahwa eksekutif atau presiden bisa tiga.
Ini diperlakukan Jatah-jatahan atau seenaknya dia. Jatah-jatahan.
Menurut saya tidak boleh.
Karena ada prinsip yang kemudian ini mengikat loh menurut saya.
Pasal 19 dan pasal 20 ayat 2 itu.
Karena mengatakan bahwa harusnya transparan, akuntabel, objektif.
Nah, itulah yang harus diterjemahkan dalam sistem pemilihan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini soal kualitas putusan MK sendiri belakangan.
Dan itu membuat orang makin banyak mencurigai.
Makin banyak hal-hal yang di belakangnya orang.
Coba lihat putusan MK belakangan satu dari segi kualitas menurut saya.
Mengalami penurunan yang cukup signifikan.
Kalau dibanding dengan.
Kapan ini?
Kalau Anda amati?
Terakhir barangkali zaman Mahfud.
Begitu lepas Mahfud mengalami penurunan secara signifikan.
Kita kurang tahu ya apa faktornya.
Saya tidak mungkin mengatakan kualitas hakim.
Karena mereka semuanya punya kualitas yang hampir mirip.
Ada standar doktornya dan sebagainya.
Tapi kalau dilihat di zaman Jimly dan Mahfud misalnya.
Putusan itu masih beraroma sangat kuat tuh.
Analisis, ada alasan, the reason behind-nya keluar.
Mengambil posisi itu.
Tapi di belakangan itu kan mengalami.
Mengalami. Kriminalitasnya tinggi sekali.
Betul, akseptabilitasnya cukup tinggi.
Di belakangan itu mengalami.
Putusan misalnya 115 halaman gitu.
Kira-kira 110 halaman hanya mengulang permohonan.
Lalu kemudian hanya 3 halaman, 4 halaman mengulang alasan hukumnya.
Padahal menurut kita harusnya kan alasan hukum atau rasio decidendi itu menjadi sangat penting.
Untuk menjelaskan kenapa kemudian posisi MK menjadi seperti itu.
Kenapa saya harus menyebutkan ini?
Karena berbahayanya adalah sangat mungkin orang kemudian akan bisa.
Dalam tanda kutip ya, bisa jadi memesan.
Karena tidak ada alasan hukum yang kuat.
Menjelaskan, jadi seakan akan tiba tiba ada putusan yang tiba tiba kayak jatuh dari langit.
Yang kedua, masih dari segi putusan.
Seringkali putusan diambil dengan jangka waktu yang sangat panjang.
Dan itu cukup mengherankan sebenarnya.
Ada putusan yang sudah di RPH kan.
RPH sudah mengambil keputusan.
Tapi tidak dibacakan sampai sekitar berapa bulan.
Itulah yang saya sebutkan tadi adalah.
Harus diumumkan hari itu juga.
Itu membuat banyak Itu ada celah waktu untuk ini ya. Banyak aroma yang kemudian bisa.
Karena begini, kan jangan lupa bahwa ini ada yang namanya free rider.
Kadang-kadang orang belum tentu tahu isi putusan.
Tapi dia jual.
ini draftnya kayak begini bukan
iya ini draftnya kayak begini bukan
ini putusannya begitu ya
Dan berbagai orang yang pernah bermohon ke MK itu pernah bercerita soal itu.
Sebenarnya ada aturan soal itu enggak?
Bahwa ketika putusan sudah dihasilkan harus diumumkan hari itu juga ada?
Itu nggak ada, nggak ada.
Tapi logika kita kalau membaca pasal saya lupa 49 kalau tidak salah.
Dia mengatakan bahwa putusan itu disidangkan.
Hakim menyidangkan, kemudian memeriksa.
Dan memutus dan membacakan.
Itu orang yang sama harusnya.
Jadi bayangan saya artinya harusnya ada proses di internal.
MK, di mana orang yang memeriksa.
Orang yang memutus dan membacakan itu seharusnya sama.
Kalau sudah memang mau ada proses pergantian.
Ya jangan tidak usah diikutkan RPH.
Karena nanti akan berbeda nih.
Orang yang membacakan dengan yang memutus.
Dan itu bisa perdebatan soal keabsahannya.
Contohnya misalnya di kasus pemilu serentak.
Seingat saya pemohon putusannya sudah diambil.
Tapi kemudian lama sekali dibacakan.
Sehingga momen pemilu itu lewat.
Kenapa sih dengan rasa ingin tahu Anda itu.
Apakah Anda mendapatkan jawaban?
Kenapa sih ditunda cukup lama begitu?
Nggak ada yang tahu.
Kecuali karena ya mungkin barangkali hakimnya belum yakin.
Hakimnya masih merancang putusan.
Kita nggak tahu nih.
Tapi ada sekian banyak putusan yang selalu RPH nya sudah diambil.
Tapi kemudian belum dibacakan.
Kayak begitu itu masuk ranah Dewan Etik.
Untuk menegur tidak?
Ya berat ya, karena memang tidak ada aturannya.
Tapi kalau kita bicara soal prinsip hukum.
Peradilan itu harusnya cepat.
Maka seharusnya ini diambil dengan detail.
Itu yang kedua.
Yang ketiga sebenarnya.
Persis yang kita bicarakan.
Saya ada gium dasarnya itu adalah begini.
Memang hakim itu punya independensi.
Itu semua orang berbicara hal yang sama.
Lalu kemudian prinsip-prinsip hakim yang jujur adil.
Lalu kemudian ada banyak sekali prinsip yang bisa dibicarakan bahwa.
Hakim itu harus independen.
Tapi jangan lupa bahwa yang namanya independensi itu.
Berkaitan erat dengan integrity.
Jadi kalau independensinya tinggi.
Kalau integritasnya tinggi maksud saya.
Independensinya bisa ditinggikan.
Tetapi kalau integritasnya rendah.
Menurut saya keliru besar.
Dan bodoh rasanya kalau independensinya kita tinggikan.
Karena kalau integritasnya rendah.
Independensinya kita tinggikan.
Sangat mungkin kemudian dia akan melakukan jualan jualan perkara.
Nah, di titik itulah saya ingin mengatakan bahwa.
Seharusnya lembaga lembaga yang dibentuk untuk melakukan pengawasan terhadap kekuasaan yudisial.
Itu bisa berfungsi.
Seperti KY misalnya.
Kalau dikatakan DPR tidak menerima logika itu.
Seingat saya DPR mengamini perpu pengawasan MK.
Walaupun kemudian ada yang menguji ke MK.
Dan MK kemudian membatalkan sendiri perpu itu.
DPR kan kemudian nerima seingat saya.
Kalau saya nggak salah ya, seingat saya DPR menerima.
Dan kemudian mau memberlakukan.
Dan mendapatkan nomor.
Cuma kemudian ada yang mengujinya ke MK.
Dan MK kemudian membatalkan.
Kalau dibaca Perpu itu menurut saya isinya.
Ada hal yang memang cukup menarik.
Mudah-mudahan kalau nggak salah 7 tahun.
Anggota partai politik.
Anggota partai politik 7 tahun harus cerai dari partai politik.
Baru kemudian bisa masuk ke MK.
Lalu ada konsep keterlibatan MK dalam proses KY dalam proses rekrutmen.
Ada KY dalam proses pengawasan.
Ada besar nih.
Tapi itu semua dibatalkan MK sendiri.
Dibatalkan MK sendiri.
Dengan alasan yang menurut saya sangat bisa debatable.
Saya ingat saya menulis waktu itu dengan mengatakan bahwa.
Ini kayaknya MK nggak mau diawasin nih.
Nah, yang harus dipikirkan sekarang.
Adalah bagaimana memformat pengawasan.
Memang ini bukan hal yang mudah.
Karena satu sisi ada judicial independency.
Di lain sisi ada judicial integrity.
Tapi ada juga kepentingan kita untuk melakukan pengawasan.
Dari kemungkinan-kemungkinan model-model begini.
Mengukur timbangannya di sebuah titik yang tepat.
Itu memang harus dipikirkan secara detail.
Oke, bagaimana pendapat Pak Seto kalau tadi kita rangkum?
Dari Pak Taufik bahwa tetap ada pengawasan.
Diperkuat kewenangan Dewan Etik.
Kemudian Mas Zainal Arifin Mukhtar mengatakan bisa datang pengawasan dari luar begitu.
Dalam hal ini mungkin saja KY lagi.
Oke, bagaimana Pak Seto?
Nanti kita akan dengarkan penjelasannya setelah jeda berikut ini.
Baik, kita akan dengarkan penjelasan kalian dari Pak Gregorius Seto.
Pak Seto, jadi kalau tadi sudah dijelaskan.
Kita dengarkan dari Pak Taufikul dan juga Mas Uceng begitu.
Kalau pendapat Anda sendiri bagaimana?
Apakah memang dengan terulangnya kasus ini?
Maka sebaiknya mulai dipikirkan pengawasan dari luar MK itu sendiri.
Tadi disebutkan contohnya bisa saja KY juga.
Ya, sebetulnya begini.
sebelum mengambil kesempatan
Itu ya.
Ada dua hal pokok yang.
Pengaturan dalam undang undang dasar yang kurang dipahami.
Atau salah dipahami gitu kan.
Atau memang pahamnya yang salah gitu.
Yang pertama adalah persyaratan yang ditekankan pertama-tama kan harus negarawan.
Dan pengertian negarawan itu tidak pernah dijabarkan dalam undang-undang.
Niatnya itu adalah.
Yang namanya negarawan itu setidaknya adalah orang yang sudah selesai dengan dirinya.
Sudah selesai dengan dirinya.
Ya, karena itu usia di atas 60.
Mungkin dia mantan presiden kalau perlu.
Kalau enggak mantan menteri senior.
Jadi dia sudah tidak berpikir lagi mau jadi menteri.
Tidak lagi berpikir mau jadi presiden.
Betul-betul dirinya itu untuk negara bangsa.
Tapi kan ini kemudian.
Walaupun itu belum ada jaminan, Pak ya?
Misalnya setelah tidak memikirkan dirinya mau jadi jabatan lagi.
Karena sudah pernah menjadi presiden.
Kalau misalnya ingin menjadikan koleganya menjadi pejabat lagi.
itu kan berarti belum selesai dengan dirinya
Jadi kan persyaratan itu yang mestinya dirinci di dalam undang-undang.
Dan itu tidak.
Bahkan undang-undang kemudian mempersempit.
Terakhir kalau tidak salah malah S3 hukum gitu.
Kan jadi aneh.
Padahal waktu itu boleh ekonom, boleh politisi, boleh apa pun.
Dia dinilai sudah betul-betul tidak punya.
Karena itu perlu.
Dikejar integritasnya.
Jadi kalau perlu dengan psikotes dan sebagainya.
Itu pertama ya.
Dan menurut saya kalau kita mau memperbaiki.
Itu diperbaiki dulu.
Harus negarawan bagaimana?
Terjemahkan bagaimana caranya.
Yang kedua, ini soal pengawasan.
Di dalam pasal 24B ayat 1 ya soal KY.
Itu kan dikatakan bahwa KY itu.
Ikut menentukan memilih hakim agung.
Dan tugas lainnya adalah menjaga dan menegakkan kehormatan.
Keluhuran martabat dan perilaku hakim.
Menjaga dan menegakkan.
Ini diartikan mengawasi.
Padahal terminologi mengawasi ada konotasi atasan bawahan.
Sehingga ketersinggungan terjadi.
Ma menolak diawasi. Gitu kan.
Seharusnya diterjemahkan adalah bagaimana caranya menjaga dan menegakkan.
Kehormatan dan keluruhan martabat hakim itu.
Bukan mengawasi pengertiannya.
Gitu loh. Ini yang mestinya di.
Pak Seto, saya berikan catatan saja.
Tapi kalau soal mengawasi itu dipandang sebagai sesuatu yang menimbulkan.
Atasan bawahan menurut saya menjadi tidak tepat.
Karena kemudian BPK melakukan pengawasan terhadap penggunaan keuangan.
Tapi kan tidak berarti BPK menjadi di atas. Menjadi atasan.
Dari presiden, dari DPR, dari siapa pun.
DPR melakukan pengawasan terhadap pemerintah.
Ada kewenangan pengawasan di situ.
Tapi kan tidak meletakkan DPR menjadi di atas dari pemerintah.
Maksud saya ya hakimlah yang tidak boleh alergi dengan pengawasan itu.
Pengawasan itu tidak menuju ke arah atasan bawahan.
Enggak, karena pengertiannya beda.
Kalau pengawasan BPK itu kan melalui kertas.
Ini kan pengawasan pribadi.
Sehingga menimbulkan wah.
Kok seolah olah dia lebih hebat gitu kan.
Apalagi sebentar. Sama aja.
Dengan DPR, dengan DPR. DPR.
DPR kepada pemerintah. Enggak.
DPR nggak ada yang ngawasi juga kan? Nggak, DPR kepada pemerintah.
DPR juga nggak ada.
Tadi katanya semua lembaga harus ada pengawasan. Ini lembaga. Memang Ya, lembaganya nggak
Lembaga ini adalah.
Maksud saya begini, mestinya.
Jangan digunakan istilah itu.
Menjaga dan menegakkan kehormatan itu.
Karena kalau menjaga dan menegakkan kehormatan kan bukan mencela.
Tapi bagaimana mengamati.
Maksudnya ketika ada pengawasan dari luar itu mencela atau bagaimana maksudnya?
Bukan, kalau mengawasi itu kan seolah olah dia lebih tinggi begitu loh.
Nah, padahal yang diharapkan itu atau yang dibutuhkan itu adalah bagaimana menjaga dan menegakkan.
Jadi dia lebih mendampingi begitu pengertiannya.
Supaya tidak bikin salah.
Ini masalah terminologi saja atau bagaimana?
Tapi terminologi yang ada dampaknya terhadap apalagi.
Kan ketentuannya mestinya dia negarawan.
Kalau negarawan kan yang ngawasi mestinya ya lebih dari negarawan dong.
Tapi dengan kondisi real yang seperti ini, katakanlah seperti itu?
Nah, kalau sekarang kondisi fakta segini.
Saya kira saya akan lebih sepakat dengan apa yang disampaikan Pak Taufik.
Bagaimana kita memperbesar, memperkuat kewenangan daripada Dewan. Dewan Etik.
Dan dewan etik itu mengawasi ya, kata-katanya ya.
Sekarang kan begini, di dalam peraturan Mahkamah Konstitusi.
Itu kalau seorang hakim konstitusi melakukan kesalahan ditegur 3 kali.
Maka Dewan Etik langsung bisa memanggil membentuk Dewan Kehormatan, Mahkamah Kehormatan untuk mengadili.
Nah, menurut saya.
Mestinya kalau dia sudah kena teguran dua kali saja.
Ini dibawa ke misalnya ke rapat permusyawaratan hakim RPH.
Tapi begini Pak Seto.
Kalau misalnya yang Anda khawatirkan tadi misalnya pengawasan dari luar dari KY tadi.
Kesannya adalah seolah olah atasan bawahan.
Nah, bagaimana dengan pengawasan Dewan Etik?
Tadi Anda sebutkan Dewan Etik juga itu mengawasi.
Dia tidak ngawasi dewan etik.
oh tidak pengawasan juga berarti
Karena dewan etik itu lebih bersifat pasif.
Dia kan mendapat laporan.
Ya, bukannya kaya juga begitu?
Data laporan baru.
Tapi kan di dalam dewan etik ini kan juga ada unsur ky nya.
Ada unsur dari luarnya juga.
Jadi problemnya menurut saya adalah.
Mahkamah Kehormatan, kalau Dewan Etik ada.
Itu nggak ada dari KY.
Mahkamah Kehormatan yang ada.
Tapi Dewan Etik kan dari ada unsur dari luar juga, tidak semua dari, kan hanya satu ya, dari mantan hakim dan sebagainya.
Tapi yang saya mau katakan adalah.
Bangsa kita ini memang tidak bisa serta merta rasional gitu ya.
Jadi kita selalu juga harus memperhatikan persoalan-persoalan psikologis meskipun maksudnya sama gitu.
Tapi pendekatan ini pendekatan yang lebih tidak menyinggung lah kadang-kadang.
Apa sih yang dikhawatirkan, Pak, dari pengawasan oleh terhadap hakim ini sebenarnya? Kalau
Kalau tadi saya cermati itu sepertinya ada kesan.
Tidak benar mengawasi hakim itu tidak benar.
Saya yang ya kebetulan saya banyak bergaul dengan hakim-hakim terutama pada periode pertama.
Kesan saya itu.
Mereka merasa sebagai negarawan, oh, diawasi.
Memangnya ngawasi lebih hebat dari dia?
Kan begitu seolah-olah.
Jadi mestinya digunakan terminologi terminologi sama saja kan sekarang yang terjadi gara gara salah terminologi si Fahri Hamzah kena.
Padahal kan pengertiannya sama yang dia sebutkan.
Tapi kan terminologinya tidak tepat gitu kan.
Kalau kita berpikir begitu Pak Seto, barangkali ribet negara ini menurut saya.
Kalau kemudian ketersinggungan, ketidakenakan pada sebuah diksi itu menjadi alasan untuk menghilangkan atau menegasikan sebuah konsep.
Padahal harusnya kita belajar berpikir substantif.
Yang saya khawatirkan semua orang bisa melakukan hal yang sama.
DPR nanti Mahkamah Agung juga bisa bilang dong, DPR ini siapa sih?
Kan barangkali cuma tamatan SMA.
Kami ini dokter, sudahlah kamu nggak usah ngawasin kami.
Kalau model begitu menurut saya rusak negara ini.
Semua orang bisa saling negasi menegasikan.
Kita membangun sistem menurut saya.
Adagium dasarnya persis yang dituliskan oleh Simon Setret di dalam bukunya.
Yang mengatakan kemudian judicial integrity itu punya keterkaitan erat dengan judicial independency.
Kalau integritinya lemah, independensinya nggak bisa ditinggikan.
Nah, saatnya menurut saya kita melakukan intervensi.
tapi dia persis yang saya bilang tadi
Sebetulnya kan prinsipnya kan pengawasan.
Persoalannya kan apakah harus dari luar seolah olah super body gitu ya.
Katanya dari dalam tadi juga bukan mengawasi menurut Anda tadi.
Iya, itu kan bisa diperkuat gitu kan.
Sama saja di DPR kan nggak ada yang ngawasi dari luar kecuali rakyat ya.
Tapi ada majelis kehormatan kan yang ini.
sama saja sebetulnya
nah sekarang saya sepakat dengan beliau bahwa bagaimana dewan etik ini diberi

Saya sepakat dengan beliau bahwa bagaimana Dewan Etik ini diberi.
Kewenangannya lebih. Sekarang ini kan kewenangannya sangat sangat anu.
Kita dengar juga pernyataan dari Ketua MK kalau tidak salah kemarin begitu.
Mengatakan bahwa lembaga peradilan tidak bisa diawasi.
Bagaimana menurut Anda, Pak Taufik?
Ya tidak juga.
Tidak benar juga?
Tidak benar juga.
Bagaimana kita memperlakukan.
Karena memang hakim itu sudah pasti.
Dia ini.
Keyakinan kita kepada keputusan hakim itu adalah.
Itu bukan apa namanya?
Kalau kita itu meragukan keputusan hakim itu.
Maka tidak akan ada keadilan nanti.
Dan selalu kita ragu.
Tuhan di muka bumi.
Karena itu menurut saya.
Di dalam konteks keputusan.
Di dalam konteks hukum ya.
Itu mungkin seperti itu.
Tetapi dalam konteks kelembagaan.
Dia akan mengambil keputusan-keputusan.
Kira-kira apa yang membuat Anda misalnya cukup di dalam saja diperkuat?
Kenapa tidak bisa dari luar ikut mengawasi dengan baik misalnya?
Saya melihat ini di dalam konteks ini saja.
Antar kelembagaan ya.
Dan itu lebih memudahkan.
Kan kalau hakim.
MK ini hanya 9 orang.
Berbeda dengan hakim.
Di bawah Mahkamah Agung yang demikian banyak ya.
Itu memang harus ada lembaga yang mengawasi secara sangat ketat.
Kita berikan kesempatan.
Yang kedua itu adalah.
Pengawasan oleh KY itu juga sudah pernah di.
Sudah dimentakan oleh MK sendiri.
Jadi kita agak rumit nanti mencari persoalan tersebut.
Karena itu menurut saya.
Agak rumit atau.
Atau memang sebenarnya tidak bisa sama sekali?
Kalau agak rumit kan berarti masih ada bisa.
Kalau memang ada will yang.
Mungkin harus kita lakukan.
Kita melakukan amandemen terhadap konstitusi dulu.
Kan itu problemnya.
Jadi panjang sekali nanti riwayatnya.
Kalau menurut saya.
Harus kita cari jalan yang lebih cepat.
Lebih cepat adalah kita memberikan beban dan kemudian wewenang.
Sama dengan lembaga misalnya seperti KY yang kita harapkan.
Itu lebih memudahkan.
Dan itu adalah.
Mereka itu adalah dengan kualifikasi.
Setingkat dengan hakim-hakim MK sekarang ini.
Kalau dokter ya.
Jadi kemudian itu ada.
Tidak ada kemudian.
Ada tabrakan psikologis di dalam konteks itu.
Jadi itu kemudian hadir akan menjadi lebih enak menurut saya.
Jadi ini kita lihat ini adalah dalam konteks yang lebih memudahkan kita.
Kalau memang itu adalah harus ke KY.
Nanti kita pikirkan bersama.
Walaupun riwayatnya panjang tadi Anda sebutkan.
saya menurut saya agak panjang
Saya terlibat ya dalam amandemen Undang-Undang Dasar.
Dulu itu memang pertama-tama.
Mahkamah Konstitusi itu masuk di dalam pasal 24B.
Menjadi 24 C, 24 BKY.
Dengan pemikiran bahwa.
Yang dimaksud hakim yang diawasi oleh.
Ky itu tidak termasuk hakim Mahkamah Konstitusi.
Karena itu aturannya lebih didahulukan ini.
Nah, pikirannya dulu itu ya itu.
Karena ini negarawan gitu.
Jadi waktu itu pikirannya begitu. Gitu.
Itu yang dijadikan dasar kemudian.
Karena faktor negarawan itu. Ya.
Nah itu nanti, tapi begini.
Tapi itu kan nggak pernah dipenuhi.
Tertulis bahwa memang tidak termasuk hakim Mahkamah Konstitusi.
Saya sebenarnya balik ke pilihan diksi.
Kalau memang kita mau tegak sama pilihan diksi.
Ini kan menjadi lucu nih.
Menjaga etika perilaku kehormatan hakim.
Dan itu tidak disebutkan.
Artinya hakim ini siapa nih?
Termsnya adalah keseluruhan hakim.
Dan inilah ini kesempatan besar ketika kita sedang menginisiasi RUU jabatan hakim nih.
Ini kesempatan kita untuk mendetailkan apa sih yang dimaksud hakim.
Kan seharusnya hakim adalah meliputi semua hakim dong.
Jangan cari cari alasan kami bukan hakim.
Hanya karena kami dipilih 5 tahunan.
Kami dipilih 5 tahunan, sedangkan dimaksud hakim itu adalah karier.
Padahal menurut saya dengan adanya hakim hakim ad hoc, logika itu sebenarnya sudah runtuh tuh.
Karena hakim ad hoc kemudian dipilih juga dengan konsep tahunan.
Yang kedua adalah mari kita selesaikan di RUU jabatan hakim.
Taruhlah kemudian sangat alergi dengan KY.
Padahal seingat saya beberapa hakim yang memutus bahwa KY bukan tidak diawasi oleh MK.
Itu menulis dalam bukunya sendiri bahwa KY harus mengawasi MK.
Jadi saya bisa menunjukkan ada beberapa hakim yang menulis menolak itu sendiri.
Sebenarnya menulis buku yang sangat detail mengatakan bahwa KY harusnya mengawasi MK.
Saya tidak tahu kenapa terjadi perubahan cara pandang.
Tapi intinya.
Wallahualam.
Makanya saya sebutkan wallahualam.
Tapi maksud saya adalah.
walau alam ya
Tak kalah kita bicara soal hakim.
Ini saatnya kita dudukkan nih sekarang.
Menurut saya RUU jabatan hakim menjadi sangat penting.
Bayangan saya dalam undang undang jabatan hakim.
Itu semua jenis hakim didetailkan.
Di situ. Karena ada banyak sekali jenis hakim sekarang.
Ada hakim konstitusi, ada hakim agung, ada hakim biasa, ada hakim ad hoc.
Ada hakim kuasi-kuasi peradilan.
Ada banyak nih.
Yang ini kemudian kalau kita mau bermain logika dengan soal hakim.
Ini nggak diatur dengan detail nih.
Padahal bayangan saya kalau RUU jabatan hakim nanti ngatur detail.
Termasuk barangkali RUU jabatan hakim itu bisa mendetailkan makna pasal 19 dengan 20 ayat 2 tadi.
Jadi kalau hakim konstitusi diisi.
Apa maknanya yang dimaksud dengan transparan, akuntabel, dan lain sebagainya.
Kalau soal pengawasannya harus ke KY atau tidak.
Ada banyak negara.
Saya cuma merasa sayang aja nih.
Kita membuat KY.
Yang itu hanya seleksi hakim agung.
Pengawasan Mahkamah Agungnya pun masih dioret oret.
Masih digangguin terus.
Karena dibatalin berkali-kali.
Bahkan belakangan kewenangan dia untuk mengangkat hakim di tingkat bawah pun ikut serta.
Itu kemudian dihapuskan oleh MK.
Jadi saya ngerasa kita bikin KY ini kayaknya kemahalan banget.
Bubarin aja lah sekalian.
Ternyata kewenangannya nggak sampai sedahsyat itu ternyata ya.
Saya ini di dalam konteks pengawasan checks and balance antar lembaga.
Dalam kesempatan ini saya sepakat sekali dengan.
jadi perlu ada perhatian
Jadi perlu ada pengawasan dari luar untuk MK?
Ya pokoknya Persoalan itu lembaganya. Itu beda lagi.
Di mana kita titik beratkan tidak ada masalah.
Yang paling penting adalah ada pengawas.
Lembaga yang checks balance.
Itu penting sekali.
Itu di dalam konteks itu dulu belum ketemu.
Semalam ini ketemu.
Penjelasan Pak Seto kita tahan dulu.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ini ada beberapa pintu tadi, tapi kalau dari catatan.
Dan kemudian juga pengawasan.
Dengan feedernya ya, feedingnya itu. Jadi kalau misalnya.
Saya ingat kasus Refli lah. Kalau Anda masih ingat kasus Refli Harun yang kemudian menemukan sesuatu, tetapi
Dan sebagainya yang bisa dihadirkan itu kemudian melalui.
Katakan Refli benar dan Akil salah ketika itu. Tapi maksud saya adalah ada mekanisme yang seharusnya memang diperbaiki dengan jauh lebih detail. Satu. Mekanisme.
Karena persis yang dikatakan beliau.
Ada banyak nih prasyaratnya.
Dan IMK menurut saya.
Ada terjadi beberapa kali proses catatan.
Yang seharusnya sudah kita memberikan garis besar.
Saya mencontohkan misalnya.
Sidang itu kan sekurang kurangnya 7 orang.
Tetapi dalam beberapa sidang kita temukan.
Itu nama orang.
Sudah sangat menyalahi.
Dengan alasan bahwa ini adalah panel yang diperluas.
Let's say itu adalah istilah baru yang dibuat belakangan.
Tapi biar bagaimanapun.
Standar persidangan 7 orang itu menjadi standar.
Nah, kalau Anda mau ingkari itu, ya.
Aturan itu harusnya di undang-undang.
Bukan kemudian diatur secara bla bla bla tiba tiba di belakang.
Maksud saya adalah.
Praktik yang terjadi di MK ini bisa menjadi catatan sebenarnya.
Dengan segala pujian.
Karena MK memang juga sangat luar biasa.
Paling tidak kalau di compare dengan Mahkamah Agungnya ya.
Menurut saya MK memang jauh lebih baik.
Tetapi kalau kita mau kritisi ke dalam dengan detail.
Ada banyak sebenarnya bolong-bolong yang sebenarnya.
Harus diperbaiki dengan cepat dan baik.
Kalau KY ini sifatnya begini.
Kita masih berasumsi.
Mayoritas hakim MK itu orang baik.
Jadi kita selalu merasa bahwa sudah.
Nggak perlu diawasi, mereka silahkan baik.
Coba kalau kita asumsikan.
Tiba-tiba yang masuk di sana.
Mohon maaf dalam tanda kutip.
Ini para begundal.
Susah betul ngawasin nih.
Kalau kemudian kita tidak siapkan.
Kartu pengaman untuk ngawal itu dengan baik.
Nah, saatnya kita berpikir untuk itu.
Jadi sedia payung sebelum hujan begitu ya?
Kita memikirkan cara proses seleksinya diperbaiki.
Diatur dengan lebih detail.
Tanpa perlu mengubah undang undang MK.
Kita bisa mengaturnya di Undang-Undang Jabatan Hakim.
Yang kedua adalah perbaiki mekanisme pengawasan.
Kuatkan whatever namanya lah.
Atau kemudian apa whatever kita bentuk. Tapi
Intinya jangan alergi ya para hakim ini.
Karena kan pengawasan itu berfungsi kalau Anda melakukan kesalahan.
Ya kalau nggak bawa masuk putusan.
Nggak usah masuk putusan.
Tapi kalau etika, perilaku,
Tiba-tiba sidang 6 orang.
menurut saya itu bisa menjadi bagian
Tapi itu tidak mengganggu independensi?
Karena yang dikhawatirkan paling tidak beberapa.
Kadarnya harus dihitung secara jelas.
Memang independensi.
Salah paham bagaimana Pak?
Seperti yang dikatakan oleh ketua MK.
Bahwa peradilan tidak bisa diawasi.
Ini kita juga lihat bagaimana mengawasi MK.
Sebetulnya yang kita awasi bukan MK-nya.
Bukan badan peradilannya.
Itu yang harus kita garis bawahi.
Kita tidak mengawasi MK.
Tidak mengawasi peradilannya.
Nah, kali ini Anda setuju bahwa hakim-hakimnya itu perlu.
Saya nyambung dengan Pak Seto.
Sebenarnya independensi itu kan terbagi beberapa hal.
Ada independensi fungsional.
Ada independensi institusional.
Biasanya kekuasaan kehakiman ini seharusnya independen semuanya.
Tetapi ini dengan catatan yang integritas sangat baik.
Integritas tinggi tadi ya.
Kita jangan lupa bahwa KY kita bentuk.
Kay kita bentuk tak kala itu adalah karena.
Mau mengintervensi kekuasaan kehakiman yang tidak terlalu baik.
Andai kata kekuasaan kehakiman kualitasnya memang sangat luar biasa.
saya yakin di tahun dua ribu tujuh belas

Itu nggak perlu ada, nggak hadir tuh yang namanya KY.
Karena kalau seakan akan kesannya sekarang hanya didorong.
Menjadi lebih banyak rekrutmen hakim.
Ya jadi kayak pansel aja.
Pansel Hakim Agung.
Karena dia tidak terlibat.
Dan ini menyangkut kualitas tadi ya putusannya.
Dulu zaman Pak Jimli.
Itu kan setiap hakim secara individual kan harus memberikan pendapat.
Kan pendapatnya.
Baru kumpul masing-masing menyampaikan.
Tapi kemudian itu hilang.
Biasanya kemudian saya dengar hanya diserahkan pada satu orang.
Sudahlah, bikinin sama pendapat hukum.
Nah, pada waktu Pak Hamdan menjabat.
Saya pernah mendorong itu.
Mau dikembalikan itu.
Tapi ya nggak tahu, mungkin ya sudah terlanjur malas-malas gitu ya.
Nah kalau itu ada lembaga pengawas dari luar mungkin akan tetap terjaga kali itu Pak.
Apakah itu bagian yang harus diawasi?
Kan itu persoalan.
Sebaik-baiknya sebuah peraturan juga akan dipengaruhi oleh pelaksananya nanti.
Itu harus ingat.
Kalaupun kita telah setuju ada hal yang pada tataran yang lebih tinggi kita putuskan setuju.
Seperti misalnya rekrutmen.
Itu kita harus perbaiki.
Kemudian kita pada tingkat pengawasan kita perketat.
Tetapi menurut saya.
Yang selalu persoalannya adalah bukan di situ.
Pada ini.
Pada mekanisme pengambilan keputusan di sana.
Yang kenapa lama seperti itu tadi.
Saya selalu tidak pas kalau misalnya hal tersebut menimbulkan keraguan-raguan orang.
Kenapa lama sekali diputuskan?
Kenapa tidak diumumkan pada saat itu?
Ini menimbulkan kecurigaan.
Dan kecurigaan itu adalah yang menjadi tanda yang kita harus pegang.
Saya akan negative thinking di situ.
Karena itu menurut saya itu di situ harus diperbaiki.
Nah, yang seperti ini itu bukankah bisa masuk pada ranah pengawasan misalnya, Pak?
Untuk menjaga tetap misalnya ada penundaan pembacaan putusan ini.
Kalau misalnya yang mengawasi misalnya seperti itu juga gimana?
Mungkin itu yang tadi dimaksud.
Jadi yang mengawasi juga akhirnya diragukan integritas sebagai.
Karena itu menurut saya bukan itu persoalan.
Misalnya saya mengatakan tadi.
Kalau keputusan itu adalah sebuah pasal misalnya adalah dikabulkan tidak.
Itu pada saat itu diumumkan.
Bahwa ini adalah ditolak misalnya.
Dan harus kita komersial persoalan kemudian administratif itu kemudian ditulis dan sebagainya.
Kemudian akan diumumkan besok, tidak ada masalah.
Tetapi pada hari itu juga masyarakat sudah tahu terhadap keputusan itu.
Nah, ini yang mungkin tadi yang dimaksud memperluas kewenangan Dewan Etik tadi. Jadi
Ini tidak ada yang menegur hal hal yang seperti ini.
Ini termasuk bagian yang Hal seperti ini.
Tidak ada yang menegurnya dan sebagainya. Karena Dewan.
Etiknya barangkali ada terbatas wewenangnya.
Menurut saya hal yang seperti itu masuk.
Ya, itu masuk pada perluasan kewenangan Dewan Etik dengan hal seperti itu.
Menurut saya seperti itu.
Nah, tetapi coba kita lihat nanti ini kan yang kita diskusikan sekarang ini kita bertiga.
Tapi mungkin kalau misalnya kita menemukan nanti hal yang lain itu adalah akan lebih baik kepada lembaga MK itu adalah kita pikirkan.
Sekarang ini seperti disampaikan tadi.
Ini adalah ada undang-undang jabatan hakim.
Mungkin di situ menjadi hal yang ada momen yang.
Sangat tepat untuk kita membicarakan ini, untuk memperkuat persoalan persoalan ini.
Ini sementara saya berpikir bahwasannya yang paling mudah adalah sekarang ini adalah memperkuat wewenang Dewan Etik.
Cukupkah Mas Uceng kalau misalnya hanya memperkuat kewenangan Dewan Etik, kemudian biasanya kan kalau misalnya kasus ini sudah meledak,
Lalu rame dibicarakan penanganannya agar tidak terjadi lagi ke depan.
Lalu kemudian landai lagi kan, akhirnya hanya perkuatan kewenangan dewan etik.
tapi menurut anda secara sistem cukupkah lembaga penjaga konstitusi itu
Cukupkah lembaga penjaga konstitusi MK ini hanya kemudian dalam tanda kutip mungkin ya diawasi dengan Dewan Etik yang diperluas kewenangannya itu saja?
Pada intinya saya ingin katakan bahwa hakim atau kekuasaan kehakiman tidak boleh tidak diawasi.
Formatnya kita bisa pikirkan.
Apakah formatnya kita mau format di internal?
Dengan artinya menurut saya Dewan Etik dan Majelis Kehormatan harus diformat dengan lebih baik.
Misalnya pembentukan majelis kehormatan itu kan oleh Dewan Etik.
Usulan Dewan Etik tapi kemudian diresmikan oleh Ketua Mahkamah Konstitusi.
Pertanyaan kita sering adalah gimana kalau ketua Mahkamah Konstitusinya yang kemudian harus di Dewan Etik.
Karena kemudian akan ada nih problem-problem.
Maksud saya diperbaikilah mekanisme kalau mau di dalam.
Harus bisa menjangkau hal-hal yang lebih kuat.
Harus bisa barangkali bergerak secara lebih inisiatif sendiri.
Ada banyak penguatan kalau kita mau.
Kalau kita mau berdayakan lembaga konstitusi yang juga ada, kita buat dia di KY.
Kita buang deh kata pengawasan itu.
Kita buat dia untuk menurut saya bisa terlibat di dua hal.
Persis Perpu yang dulu disusun di tahun 2003.
Dia bisa di awal, yaitu tak kalah rekrutmen, KY terlibat.
Lalu kemudian di akhir tak kalah etika dan perilakunya bermasalah, itu kemudian bisa diawasi.
Menurut Anda itu yang paling ideal?
Silahkan bisa dipilih.
Walaupun saya menganggap bahwa.
Ky seharusnya masuk di situ.
Seperti tulisan banyak orang yang mengatakan bahwa KY harusnya mengawasi kekuasaan kehakiman secara keseluruhan.
Mahkamah Agung dan Mahkamah Konstitusi.
Nah, bisa dipilih.
Tapi yang paling penting jangan lupakan ada dua problem lainnya itu tadi.
Kualitas proses di MK sendiri yang harus diperbaiki.
Ya, dan rekrutmen.
Kemudian ini tidak menyandra atau kemudian tidak dijadikan alasan atau tidak dijadikan pintu masuk untuk orang free rider untuk mencari apa pun di situ.
Yang kedua adalah rekrutmennya.
Rekrutmennya harus diperbaiki.
Prinsip prinsip transparan, akuntabel, kemudian objektif, partisipatif itu harus dituangkan ke dalam peraturan yang lebih detail.
Mumpung ada undang-undang jabatan hakim sekarang ini yang sedang digodok, seingat saya masuk di Komisi 3.
Kenapa kemudian tidak diatur di situ?
Kita lihat.
Bayangan saya undang-undang jabatan hakim mengatur seluruh hakim di republik ini, seluruh jenisnya.
Dari A sampai Z.
Lalu kemudian mengatur bagaimana proses jabatannya dia.
Bahwa nanti diatur di undang-undang.
Jangan-jangan nanti tetap kecuali hakim konstitusi begitu.
Tergantung Komisi 3.
Baik, kita lihat nanti perkembangan seberapa ya Pak pembahasan dari Komisi 3 terkait dengan revisi Undang-Undang Jabatan Hakim ya.
Terima kasih untuk ulasannya malam hari ini.
Tapi kita berharap bahwa kasus yang terjadi untuk kedua kalinya di Mahkamah Konstitusi ini tidak terulang lagi.
Kita berharap Mahkamah Konstitusi benar-benar diisi oleh orang-orang yang sering kali disebut begitu.
Manusia Setengah Dewa.
terima kasih bapak bapak selamat malam